Setelah sepeda motor diperbolehkan melintas di Jalan MH Thamrin.
Petugas kini membuat marka jalan khusus sepeda motor di sepanjang Jalan Tamrin dan Medan Merdeka Barat.
Pembuatan jalur khusus tersebut disambut baik pengendara sepeda motor.
Petugas dari Dinas Perhubungan DKI Jakarta tengah membuat marka jalan khusus jalur motor di sepanjang Jalan Thamrin hingga Medan Merdeka Barat.
Marka jalan khusus sepeda motor ini dibuat dari sisi kiri jalan dengan menandai gambar sepeda motor dengan warna kuning.
Pembuatan jalur khusus motor ini disambut baik pengendara sepeda motor yang mengaku setuju.
Agar sepeda motor yang kembali dibolehkan masuk Jalan MH Thamrin hingga Medan Merdeka Barat tetap tertib.
Menurut petugas, pembuatan marka jalur khusus sepeda motor ini agar mobil tidak melintas di jalur khusus tersebut.
Di Jalan Merdeka Barat sampai Simpang Sarinah. Ini untuk pembuatannya sendiri.

Sisi timur ada 6 titik, sisi barat ada 4 titik.
Kalau untuk lintasi mobil sih kayaknya sepertinya tidak diperbolehkan.
Pembuatan marka jalur khusus sepeda motor akan dibuat sebanyak 10 titik di sepanjang.